Dua petugas perwakilan Mabes Polri Jakarta didampingi petugas Ditkrimum Polda Jambi hari
Selasa mendatangi kediaman Samuel Hutabarat, orang tua almarhum Brigadir Nofriansyah Yosua.
Huta Barat di Desa Sungai Bahar, Kabupaten Muaro Jambi. Heni, salah seorang petugas, menyatakan ia
Ditugaskan mewakili pimpinan bidang logistik guna bertemu orang tua Yosua selaku ahli waris.
Ia menyerahkan secara langsung dana tunjangan kinerja atau remunerasi dan gaji ke-13 yang belum
Sempat dibayarkan sebelum kejadian penembakan terhadap Yosua. Heni tidak bersedia merinci.
Berapa jumlah yang diterima ayah almarhum Brigadir Yosua? Belum dikirim. Ya, haknya beliau.
Kami sampaikan ke ahli waris. Ya, untuk berapa bulan itu, Mbak?
Samuel Hutabarat didampingi Ibu Yosua Rosti Simanjuntak mengakui menerima dana 4
Rupiah dengan rincian tunjangan kinerja bulan Juni 2022 sebesar Rp2.702.000 dan gaji.
Ke-13 sebesar Rp1.351.000. Uang diserahkan secara tunai karena rekening tabungan Yosua masih
Pihak keluarga juga berharap.
Bila masih ada hak lainnya maupun barang milik Yosua.
Yang belum diserahkan agar dapat dikembalikan ke orang tua Yosua.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.